Panglima TNI Laksamana Yudo Margono resmi membuka acara ASEAN Solidarity Exercise 2022.
Di mana ini adalah acara pertama yang diinisiasi oleh Indonesia bagi seluruh negara anggota ASEAN.
Dan juga negara observer Timor Leste untuk sama-sama melakukan latihan gabungan non-kombatan.
Yang juga pertama kalinya dilakukan oleh sejumlah negara-negara yang tergabung dalam anggota ASEAN sendiri.
Di mana latihan ini dibuka pada Selasa 19 September 2023 di Dermaga Batu Ampar, Batam, Kepulauan Riau.
Tadi selain Panglima TNI Laksamana Yudo Margono juga dihadiri oleh beberapa petinggi-petinggi dari militer.
Ataupun angkatan bersenjata negara-negara yang ada di ASEAN seperti dari Malaysia, Singapura, Brunei Darussalam, Thailand, Kamboja, Laos, Myanmar, Vietnam, dan juga Timor Leste.
Nah, kalau misalnya bisa dilihat di belakang saya saat ini ada sejumlah alutsista yang akan digunakan.
Dalam latihan bersama yang dipusatkan di Kepulauan Natuna, Kepulauan Riau, mulai tanggal 19 sampai dengan tanggal 23 September 2023 yang akan datang.
Di sini ada kapal milik dari negara Brunei Darussalam, lalu juga ada kapal milik dari Malaysia.
Serta Indonesia sendiri mengerahkan total 5 KRI, di antaranya adalah KRI Dr. Rajiman Wedyodiningrat.
Yang merupakan kapal berjenis rumah sakit ataupun kapal medis, serta ada kapal KRI John Lee sendiri.
Sementara tiga lainnya nantinya langsung bersandar.
Di dermaga ataupun pelabuhan yang ada.
Ada di Sabang Mawang, Natuna, Kepulauan Riau.
Di mana acara ini nantinya diharapkan bisa menjadi faktor keharmonisan dan juga soliditas.
Antara militer yang ada di Indonesia dengan militer-militer ataupun angkatan bersenjata yang tergabung dalam negara-negara ASEAN sendiri.
Akan ada sharing informasi dan juga sharing teknologi yang diberikan antar angkatan bersenjata.
Lalu juga akan ada aksi search and rescue ataupun SAR, penanganan bencana, dan juga diorientasikan.
Kepada pengamanan wilayah maritim.
Yang mana ini menjadi persoalan yang cukup besar dihadapi oleh negara-negara ASEAN.
Khususnya dalam menangani panasnya wilayah Laut Cina Selatan.
Acara ini sendiri nantinya akan berlangsung selama 5 hari.
Mulai Selasa 19 September 2023 sampai dengan Sabtu 23 September 2023 yang akan datang.
Diharapkan ke depan acara ini akan terus bisa berjalan secara estafet.
Tergantung dari pemegang tongkat kepemimpinan ASEAN di masa mendatang.
Di mana pada Batam, Albi Pratama, Indra Hadi, Kepulauan Riau.